Kebijakan pemerintah untuk mengubah metode pembayaran tol dari uang tunai menjadi uang elektronik menuai banyak laporan ke Ombudsman.
Rabu pagi pertemuan tertutup digelar oleh Ombudsman Republik Indonesia, Bank Indonesia dan Badan Pengatur Jalan Tol atau BPJT menjadi dua institusi yang ikut dalam pertemuan itu.
Dalam pertemuan yang digelar 2,5 jam tersebut, ketiga pihak membahas soal aduan yang datang dari masyarakat melalui Ombudsman.
Mulai dari pengenaan biaya administrasi yang dikenakan saat masyarakat melakukan isi ulang elektronik hingga kekhawatiran akan ada PHK besar-besaran terhadap petugas gardu tol.
Wakil Ketua Ombudsman Leli Pelitasari mengungkapkan bahwa Ombudsman telah menyusun rekomendasi serta akan terus mengawal penerapan program ini.
Apabila kemudian gugatan ini dimenangkan,
Pemerintah satu harus menyiapkan skema peraturan, isinya mungkin salah satunya adalah Perpu apabila gugatan dimenangkan oleh masyarakat.
Kedua, apabila kemudian terjadi rush atau kegaduhan di publik, maka yang pertama disarankan adanya skema hybrid dalam situasi mendesak.
Hybrid ini adalah gerbang-gerbang khusus yang disiapkan untuk kedaruratan.
Atau untuk masyarakat yang belum.